Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore, salam sejahtera untuk semuanya.
Yang saya hormati Ketua Gugus Tugas Percepatan Penanganan COVID-19.
Yang saya hormati juru bicara pemerintah terkait penanganan COVID, Bapak Ibu sekalian.
Sore ini izinkan saya menyampaikan bahwa sejak dilakukan pembatasan berskala besar.
Baik ketika resmi PSBB maupun ketika kita pertengahan Maret di Jakarta sudah mulai menutup sekolah.
Menutup kegiatan-kegiatan yang sifatnya mengumpulkan orang, termasuk juga fasilitas-fasilitas umum.
Selama 2 bulan lebih ini, Jakarta telah menunjukkan.
Kemajuan yang sangat signifikan.
Ini adalah hasil kerja semua masyarakat di wilayah Jakarta dan Jabodetabek.
Karena virusnya menular melalui pertemuan, karena itu pertemuannya dikurangi.
Pertemuannya ditiadakan agar mengurangi penularan, agar meniadakan penularan.
Dan pertemuan ini adalah pertemuan ekonomi, pertemuan sosial, pertemuan budaya.
Pembatasan yang kita lakukan selama ini dilakukan di wilayah Jakarta, Jabodetabek.
Yang dikerjakan oleh semua orang, bisa dibilang menurut catatan dari Fakultas Kedokteran, maaf, Kesehatan Masyarakat.
Hampir 60% masyarakat di Jakarta tidak bepergian, tetap berada di dalam rumah.
Kendaraan pribadi pun tinggal 45%.
MRT penumpangnya tinggal 5%.
Artinya ada penurunan yang sangat signifikan.
Apa yang sudah kita kerjakan, sekarang kita memasuki ke fase amat menentukan.
PSBB barusan diperpanjang beberapa hari yang lalu sampai tanggal 4 Juni.
Perpanjangan ini adalah masa menentukan.
Karena bila di hari-hari ini penularan di Jakarta menurun, angka kasus baru menurun, kemudian.
Yang biasa digunakan oleh para ahli epidemiologi, yang disebut dengan reproduction number.
Angkanya sekarang di Jakarta sekitar 1, bisa turun di bawah 1, maka mulai sesudah tanggal 4 kita bisa melakukan transisi menuju normal baru.
Tetapi bila hari-hari ke depan angkanya meningkat karena kita mulai bebas, mulai bepergian, tidak disiplin menggunakan masker.
Tidak disiplin.
Cuci tangan, maka ada potensi kita harus memperpanjang seakan mengulang proses yang kita kerjakan kemarin.
Ini yang sudah kita kerjakan di Jakarta.
Lalu sekarang kita berhadapan dengan situasi yang cukup unik.
Di masa akhir dari perpanjangan PSBB ini bersamaan dengan musim mudik dan musim arus balik.
Karena itulah Pemprov DKI Jakarta membuat ketentuan.
Bahwa semua orang yang akan bepergian harus mendapatkan izin, dan yang bepergian adalah orang-orang yang memang bekerja di sebelah sektor yang diizinkan.
Ada sektor kesehatan, pangan, energi, komunikasi, keuangan, logistik, konstruksi, perhotelan, industri strategis.
Ini adalah sektor-sektor yang memang diizinkan berpergian.
Karena kebijakannya tegas.
Jadi yang bepergian adalah karena kedinasan.
Nah, begitu juga dengan yang akan masuk Jakarta.
Yang diizinkan masuk ke Jakarta adalah mereka-mereka yang karena pekerjaannya mengharuskan berada di Jakarta di sektor yang diizinkan.
Ketentuan ini akan dilaksanakan secara bersama-sama.
Dan kita merujuk kepada surat edaran nomor 4 dari Ketua.
Gugus tugas percepatan penanganan COVID.
Persyaratannya merujuk ke sana.
Karena itu, saya ingin sampaikan kepada seluruh masyarakat.
Sejak pertengahan bulan Ramadan sudah disampaikan.
Tetaplah tinggal di Jakarta.
Karena bila meninggalkan Jakarta belum tentu bisa kembali dengan cepat.
Dan kita akan melaksanakan aturan ini secara tegas.
Bekerja bersama jajaran kepolisian.
TNI, dan Pemprov menjaga perbatasan-perbatasan ada lebih dari 10 titik.
Dan semua titik-titik masuk di Jabodetabek ini akan ada pemeriksaan.
Mereka yang tidak memiliki surat izin keluar masuk tidak akan dibolehkan untuk lewat.
Dan persyaratan ini harus dipenuhi bagi masyarakat yang membutuhkan.
Ini alamatnya, yaitu Corona, kemudian Jakarta.go.id.
Di website ini Anda bisa mendapatkan informasi cara mendapatkan surat izin keluar masuk.
Di antaranya adalah surat keterangan sehat yang harus diikuti dengan menggunakan tes yang tadi telah disampaikan oleh Bapak Ketua.
Jadi, intinya adalah bila Anda berencana ke Jakarta dan tidak memiliki ketentuan-ketentuan yang disebutkan di sini.
Tidak memiliki hasil tes, maka tunda dulu keberangkatannya.
Karena bila Anda memaksakan, justru nanti Anda akan mengalami kesulitan di perjalanan.
Mengapa kesulitan? Karena Anda harus kembali.
Pemeriksaannya akan ketat.
Ini dilakukan agar kerja keras puluhan juta orang.
Di Jakarta ada 10 juta, Jabodetabek ada lebih dari 25 juta.
Selama 2 bulan lebih bekerja keras menjaga dan menurunkan tingkat penularan COVID.
Kita tidak ingin kerja keras kita batal karena muncul gelombang baru penularan COVID.
Kalau itu sampai terjadi, maka yang menderita adalah kita semua di Jakarta.
Karena itulah dengan amat tegas kita sampaikan bahwa jangan memaksakan berangkat bila tidak memiliki semua ketentuan yang ada.
Dan bagi masyarakat Jakarta yang memiliki kerabat yang berencana untuk ke Jakarta.
Sampaikan kepada semua, tunda dulu.
Kita ingin memastikan ini tuntas.
Sekali lagi ini bukan untuk kepentingan.
Apa-apa kecuali untuk melindungi ibu kota dari potensi gelombang kedua COVID-19.
Kita tidak ingin di tempat ini muncul lagi peristiwa-peristiwa seperti awal bulan Maret.
Kita berharap melandai dan segera bisa tuntas.
Kami perlu tegaskan di sini bahwa kebijakan ini adalah kebijakan bersama.
Antara pemerintah pusat, dalam hal ini dikoordinasi oleh gugus tugas percepatan penanganan COVID.
Dan kami di Pemprov DKI Jakarta yang tentu bekerja sama dengan pemerintah wilayah Jabodetabek.
Dengan demikian ini adalah satu kebijakan bersama untuk semuanya.
Dan saya menganjurkan kepada semua, ambil sikap tanggung jawab.
Jangan hanya memikirkan diri sendiri.
Tapi pikirkanlah kepentingan orang banyak, kepentingan bangsa, kepentingan negara.
Karena itu nomor satukan kepentingan-kepentingan besar itu.
Bila berencana ke Jakarta, ikuti ketentuan ini.
Ini sekali lagi alamat webnya dan silahkan nanti dipantau di sana.
Semua informasi ada di tempat ini.
Demikian penjelasan dari kami, dan kami berharap seluruh masyarakat mengikuti ketentuan ini.
Insya Allah Jakarta.
Akan bisa sepenuhnya kembali dalam suasana baru.
Di mana kita bisa berkegiatan seperti semula.
Tentu dengan protokol-protokol baru.
Demikian dari kami.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.